Aku tuh bingung banget, Karina.
Ibu kenapa nangis?
Gimana aku gak khawatir berlebihan?
Dari kemarin banyak sekali kejadian yang aneh.
Dan aku takut.
Sepertinya itu Ratna Dandang Rajo.
Kita harus cari cara untuk keluar dari sini ya.
Kita keluar dari sini.
Kita keluar dari sini.
Saya tidak bisa ikut kau untuk keluar lagi dari sini.
Saya masih tidak percaya kalau ini kau.
Sudah sembuh kok.
Nah, Raja harus bangun.
Kita harus keluar dari sini.
Kaki saya sudah lumpuh, Ratna.
Saya sudah tidak bisa bergerak lagi sekarang.
Ayo Dang Rajo, paksakan diri, Dang.
kita harus keluar dari sini
Harus ikhlas, Ratna.
Lanjutkanlah hidup kau yang baru.
Kau keluar seorang.
Biarkan ikhlaskan saya di sini sendiri.
Biar saya menunggu kumayan ini.
Saya tidak akan kuat lagi, Ratna.
Gak mau.
Saya akan hanya menyusahkan kau.
Saya hanya menyusahkan kau, Ratna.
Saya bahagia sekali melihat kau.
Rata tidak akan keluar dari sini.
Tidak tanpa Dang Raju.
Saya nggak akan kuat, Ratna.
Sudah saya bilang.
Ndak ado lagi jalan keluar siko.
Ratna.
Untuk yang terakhir kali izinkan saya menembus masuk pagar goib ini, Datuk.
Simpan baik-baik tenaga kau.
Kita tidak mungkin membuka pagar goib ini.
Datuk, lalu bagaimana cara mengeluarkan mereka dari sana?
Kita hanya bisa menarik keluar mereka dari sana.
Baiklah, apa pun perintah Datuk, saya akan turuti.
Ratna, kau bawa Rajo mendekat kepada kami.
Kami hanya bisa membantu kalian keluar dari sana.
Rajo, itu suara Ratu Tunggal, Rajo.
Saya tidak pernah mendengar suara orang.
Suara
Nggak mungkin ada yang bisa masuk.
Dalam kumain ini selain kau.
Itu suara Datuk Tunggal.
Tualang juga ada menunggu.
Ratu Tunggal di mana?
Datu! Datu!
Aku tuh bingung banget, Karina.
Ibu kenapa nangis?
Gimana aku gak khawatir berlebihan?
Banyak sekali kejadian yang aneh.
Dan aku takut.
Aku takut banget.
Kalau Kay nanti tahu yang sebenarnya.
Kak Wit itu harus sabar ya.
Aku melihat kalau Kay itu sudah dewasa, Kak.
Jadi pasti Kay akan bisa bersikap lebih dewasa untuk menghadapi semuanya.
kalau kay tau
Kalau Kay tahu.
Tahu.
Dia bukan anakku.
dia bukan anakku

Meskipun status Kay adalah anak tiriku.
Tapi sampai kapan pun.
Perasaanku sama dia gak akan pernah berubah.
Jangan sampai Kamara mendengar kata-kata kakak yang tadi.
Kamar pasti akan sakit hati kalau mendengar.
Aku tahu, Kak.
Aku tahu Kak Wiwit itu sangat sayang sekali sama Kay.
Dan Kak Wiwit juga sudah menjadi ibu yang sangat baik untuk
aku tahu kak
Kay itu sangat beruntung, Kak.
Kay sangat beruntung karena mempunyai ibu seperti Kak Wiwit.
Jadi Kang Wid harus sabar ya.
Aku yakin ini semua pasti ada hikmahnya.
Ibu kenapa nangis?
Ibu gak apa-apa kok.
Cuman ibu tuh kangen banget sama makcik kamu nih.
Udah lama gak ketemu.
Maci emangnya mau balik ke Bengkulu?
Iya, Kay. Maci harus pulang ke Bengkulu karena Maci masih banyak kerjaan sekali di Bengkulu.
Jadi Maci nggak bisa latih kayak silat lagi dong?
Kamu tenang saja ya, Kay.
Kalau nanti Maci ada kesempatan, pasti Maci akan balik lagi ke sini.
Awalnya perasaanku memang ragu sama Kay.
Tapi sekarang aku yakin.
Secepatnya akan aku ungkapkan perasaan aku ke Kay.
Sebelum aku didahului sama orang lain.
Sepertinya ada orang di luar.